Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Dalam Islam, tolong-menolong adalah kebaikan yang menjadi refleksi dari sikap takwa seorang hamba.
Sebagaimana pula disebutkan dalam salah satu hadis,
Allah senantiasa menolong hambanya selama ia menolong saudaranya.
Masya Allah, begitu banyak kemuliaan karena berta'awun atau saling tolong-menolong ini.
Salah satunya adalah mendekatkan kita pada pertolongan Allah.
Nah, hari ini insya Allah kita akan membahas tema terkait menolong akan ditolong.
Seperti biasa sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Ustadz kesayangan kita semua, Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat hari ini.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Ini juga tema yang saya sangat menarik ya.
Saya sangat tertarik juga untuk belajar supaya kita jadi lebih apa ya?
Lebih semangat lagi untuk berbuat baik ya.
Salah satunya dengan menolong sesama.
Saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Kalau bicara tolong menolong.
Iya, semua kita sepakat ya.
Ini adalah hal baik ya.
Wujud takwa juga seorang hamba.
Tapi anjuran tolong menolong ini mungkin dalam Quran atau hadis.
Seperti apa mungkin yang kita bisa tahu?
Di antara sikap penting yang harus kita hadirkan selama kita hidup di dunia adalah.
Saling tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan.
Jadi jangan diputus kalimatnya.

Senada dengan apa yang Allah sampaikan di surat Al-Ma'idah ayat 2.
Di ujung ayatnya itu Allah sampaikan.

Bertakwalah kalian kepada Allah. Lihat kalimatnya. Berarti orang yang saling nolong dalam kebaikan.
Dalam kebenaran, dia sedang merefleksikan ketakwaannya kepada Allah. Berarti sebaliknya.
Kalau ada orang yang nolongin keburukan, kejahatan dalam dosa.
Sesungguhnya dia akan mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sikap yang harus.
Dihadirkan adalah saling tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Begitu. Maka karena ini.
Adalah bagian dari perintah Allah yang harus dihadirkan dalam kehidupan kita. Tentu begitu.
Banyak pahala yang Allah siapkan untuk orang yang senantiasa menolong dalam kebaikan dan kebenaran.
Jadi memang untuk bisa senantiasa menolong itu kayaknya perlu latihan nggak sih, Ahilman? Itu harus terus dilatih.
Harus. Dan yang harus.
Penting juga untuk kita sadari dalam hati bahwa ketika kita menolong seseorang, di saat itu.
Sebenarnya kita sedang menghadirkan diri kita sebagai pribadi hamba yang baik di hadapan Allah.
Subhanahu wa taala. Jadi nolong itu bukan karena orang sebenarnya. Harusnya karena Allah yang.
Perintahkan kita untuk nolong orang. Karena kalau kita nolong orang, niatnya agar orang itu mohon.
Maaf ya, membalas kebaikan kita, rasanya akan jadi kecewa dan sakit hati. Betul.
Apalagi kalau kita punya orientasi, ya kita bantuin orang biar orang bantuin kita. Kalimat.
Itu perlu direvisi sebenarnya. Jadi yang lebih tepat kita bantuin orang agar Allah nolong kita. Dan.
Itu yang Allah siapkan untuk kita. Bahkan mungkin kadang-kadang kita tuh suka kecewa misalnya karena.
Kita mungkin membantu orang lain, tapi misalnya yang kita bantu tuh nggak mengucapkan terima.
Kasih. Nah, kita tuh gondok gitu. Berarti itu niatnya kita yang salah yang harus direvisi tadi. Direvisi tadi. Maka kita harus yakin ya bahwa ketika
Kita menolong itu adalah.
Bagian dari perintah Allah.
Kepada kita sehingga saat kita.
Menolong akan tetap mendapatkan.
Pahala dari Allah walaupun.
Malah tidak nolong kita atau malah.
Zolim sama kita. Nah, pertanyaannya.
Keistimewaan yang Allah.
Siapkan untuk orang yang.
Senantiasa menolong orang lain.
Bagi orang yang sering menolong.
Dalam kebaikan dan kebenaran.
Yang pertama, orang yang
Suka nolong orang itu menjadi.
Jadi kalau mau lihat.
Manusia di antara kamu siapa?
Adalah orang yang suka membantu orang lain.
Hal ini sebagaimana disampaikan oleh.
Sebaik-baiknya manusia adalah.
Yang paling bermanfaat bagi orang lain.
Saat dia menolong orang lain.
Maka dia mendapatkan predikat.
Makanya saat dia beribadah gitu ya.
Itu harus berefek.
Pada kebaikan dia kepada sesamanya.
Dan itu yang.
Menjadi salah satu.
Indikator bahwa ibadah kita.
Sempurna di hadapan Allah.
Seseorang sempurna atau tidak.
Lihatlah dari akhlaknya kan gitu.
Jadi iman seseorang itu sempurna.
Dari akhlak ahsanuhum khuluqa.
Dan salah satu akhlak terbaik adalah.
Membantu orang lain, menolong orang lain.
Tapi misalnya kita melihat ada mungkin orang yang.
Secara zohir gitu Ahilman ya.
Sholatnya bagus, sedekah.
Bukan sedekah sih, kalau kita konteksnya.
Tapi kadang-kadang menolong tuh enggan gitu.
Itu berarti belum sempurna tadi ya akhlaknya ya.
Kalau kembali pada konteks tadi.
Boleh jadi belum sempurna.
Tapi harus tahu juga misalnya kenapa alasan dia nggak mau nolong.
Nanti kita akan bahas lebih dalam ya.
Cuma yang pertama yang harus kita ingat adalah.
Orang yang suka menolong.
Dia mendapatkan predikat sebaik-baiknya manusia. Sebaik-baiknya manusia.
Nah, yang kedua.
Orang yang senantiasa menolong orang lain.
Maka dia akan ditolong dalam hidupnya.
Allah akan menolong hambanya.
Ketika hambanya menolong saudaranya.
Bahkan di awal hadisnya ini kan disebutkan.
Barang siapa yang mengangkat kesulitan.
Seseorang di dunia.
Maka nanti Allah akan angkat kesulitannya di akhirat.
Barang siapa yang melapangkan kesempitan manusia di dunia.
Maka nanti Allah akan lapangkan urusannya di akhirat.
Barang siapa yang menutup aib seseorang di dunia.
Maka nanti Allah akan tutup aibnya di akhirat.
Jadi ini luar biasa nih.
Nextnya, Allah akan menolong seorang hamba ketika hambanya menolong saudaranya.
Berarti mau ditolong sama Allah.
Investasi dulu dengan menolong orang gitu gak sih, Ahilman? Tolong orang lain. Oke, that's it ya. Itu. Jadi mau di
Gini, mau dibantu sama Allah, ya bantu orang lain.
Kadang Allah dengan caranya mengirimkan pertolongan kita.
Itu dengan cara yang tidak pernah kita sangka-sangka.
Dan itulah yang menjadi bagian pertolongan Allah.
Ada orang sulit, mudahkan urusannya.
Jika ada orang miskin, bantu hidupnya.
Jika ada orang yang sedang sempit, lapangkan urusannya.
Boleh jadi nanti satu saat ketika engkau lagi sempit, lagi susah, ya.
Tiba-tiba datang pertolongan adalah buah dari apa yang pernah kamu tanam kepada orang lain.
Mbak Mila misalnya kuliah beasiswa gitu ya.
Ahilman juga demikian, kerja lolos gitu ya.
Tapi sisanya adalah apa? Gerakan kebaikan kita kepada orang lain.
Hasil dari doa-doa mereka yang pernah kita bantu dalam hidupnya.
Mau nangis rasanya. Oh ya, tapi maksudnya betul ya.
Mungkin ikhtiar kita hanya.
Pernah kan kita ngalamin sesuatu kayaknya gak lolos deh.
Kayaknya gak bisa deh.
Tapi dengan izin Allah kemudian dibuka.
Nah, dari mana alasannya?
Kita gak pernah tahu. Mungkin ada orang dulu, mohon maaf ya, sedang butuh makan, kita kasih makan.
Ada orang yang pernah meminta-minta sama kita, kita bantuin.
Kita tuh dulu cuman ya udah ngasih aja deh.
Ternyata itu tercatat dalam pandangan Allah.
Sehingga mengantarkan takdir yang baik untuk kita di waktu yang akan datang.
Maka yang kedua, orang yang sering dorong orang lain.
Maka Allah akan tolong hidupnya.
Jadi kalau kita niat menolong orang lain karena kita merasa begini.
Pasti kita akan suatu saat kita akan mengalami kesulitan dalam.
Itu kan pasti ya Ahilman ya.
Kita berharapnya mudah-mudahan ketika nanti datang kesulitan Allah akan tolong.
Itu nggak apa-apa ya sebagai motivasi ya.
Termasuk begini.
Jadi bukan dalam konteks kesulitan aja ya.
Kadang kita ini lagi mudah jalannya.
Dilindungi oleh Allah dari hal-hal yang menyakitkan dirinya.
Maka sedekah itu menolak bala.
Kebaikanmu itu menolak bala.
Dalam catatan tuh engkau akan, misalnya mohon maaf.
Tapi karena ada sedekahmu.
Ada sikapmu yang pernah nolong orang lain.
Itu kemudian dibelokkan takdirnya sehingga engkau tidak kecelakaan.
Maka yang ketiga, orang yang suka nolong orang tuh sama Allah dijaga tuh.
Dari hal-hal yang buruk dalam hidupnya.
Nah, yang keempat.
Orang yang suka menolong orang lain dihapuskan dosanya.
Jadi saat kita nolong orang tuh sebenarnya kita dihapuskan kesalahan.
Mungkin dari dosa dosa kecil kita.
Makanya kan ada orang begini.
Udah mah dosanya banyak.
Gak pernah nolong orang gitu kan.
Jadi ini terlalu banyak gitu.
Nah, caranya adalah.
Ya atau kalau kita nggak bisa berbuat baik.
Kalau kita nggak bisa ini gimana gitu, ibadah kita nih belum terlalu rajin atau gimana.
Ya minimal kebaikan kita ini terus ditingkatkan gitu ya.
Jadi ini bisa jadi salah satu pengukur kita bisa mendapatkan kebaikan pada akhirnya.
Ahilman, akan jauh lebih mulia lagi nggak sih misalnya?
Kita kan mungkin pernah mendengar ya, sedekah dalam waktu lapang dan sempit.
Dalam kondisi menolong orang pun misalnya kita lagi kesusahan juga nih.
Tapi kita malah bantu orang.
Itu Masya Allah lagi ya, Hilman ya. Itu.
Itu lebih luar biasa.
Makanya ini ada konsep ya.
Konsep, mungkin ini lebih ke konsep sedekah lah ya.
iya tapi bisa kita aplikasikan juga kan
Sedekah terbaik.
Ada lima kan.
Satu, sedekah dengan ikhlas.
Dua, sedekah dengan tidak mengungkit-ungkit atau mencacimaki orang yang kita sedekahi.
Jadi mentang-mentang udah nolong.
Dulu kan kamu saya tolong. Ini kan.
Harusnya. Kadang-kadang ada kalimat itu. Itu.
Itu tidak baik untuk dihadirkan.
Yang ketiga, sedekah dengan yang terbaik atau nolong dengan yang terbaik.
Semaksimal yang kita bisa ya.
Jadi sedekah pas kita lagi butuh ditolong sebenarnya kita malah ngeluarin gitu.
Itu kan berat banget soalnya ya.
Nah, yang kelima tentu adalah menolong orang yang sangat membutuhkan.
Ada lima tuh.
Ikhlas, tidak mencacimaki dan tidak mengungkit.
Beri yang terbaik.
Kemudian ngasih tolong orang saat kita lagi butuh ditolong.
Dan yang kelima, tolongin orang yang lagi membutuhkan.
Dahsyat, ini kunci hidup yang dahsyat.
Kita akan bahas lagi di segmen berikutnya.
mau biar saja jangan kemana mana
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Ahilman, menarik sekali ya yang kita bahas tadi di segmen 1.
Tapi segmen 2 ini sudah ada pertanyaan juga yang masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama. Mari.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Izin bertanya, Pak Ustadz.
Apa boleh kalau misalkan ada orang
Yang terus-menerus minta tolong.
Tolak. Jadi kita
Kayak dengan alasan supaya
Orang itu mau berusaha sendiri gitu.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Baik, ini pertanyaan dari
Ibu Gania, seorang ibu rumah tangga.
Biasanya suka gitu Ahilman.
Pernah nolong orang sekali, dua kali.
Tiga kali, tapi jadinya keterusan gitu.
Sampai suatu saat kita memutuskan, ya udahlah.
Kayaknya gue nggak mau nolong deh, karena takutnya
Dia malah ngandelin orang lain gitu. Boleh nggak?
Saat kita diberikan.
Amanah ya untuk bisa.
Membantu orang lain.
Maka hadirkan pertolongan itu.
Karena kan tidak mungkin ya seseorang itu.
Minta tolong sama kita kecuali memang Allah.
Menggerakkan orang itu untuk nolong sama kita.
Poinnya itu dulu.
Jadi kita itu tidak akan dihisab.
Perilaku orang kepada kita.
Kita hanya akan dihisab tentang perilaku kita sama orang itu.
Jadi kalau kita bantu orang.
Misalnya dianya seperti apa?
Itu bukan urusan kita.
Urusan kita mah ya udah sama Allah aja.
Agar Allah tambah sayang sama kita.
Agar Allah memberikan pahala terbaik untuk kita.
Adapun orang itu mau kayak gimana?
Ya udah, itu urusan dia.
Urusan dia sama Allah ya.
Tapi kan kita kadang punya pemikiran.

Dia jadi keenakan.
Jadi nggak ada berubah, jadi nggak bisa belajar.
Nah, konteksnya di situ ya.
Kalau niatnya untuk memberikan pelajaran.
Agar kemudian orang itu berubah.
Tapi lihat kondisinya.
Jangan sampai dia tuh lagi butuh banget.
Tapi kita ini bisa nolong sebenarnya.
Dengan alasan, ah biarin dia biar belajar.
Ya jangan dong, dia lagi butuh banget dong.
Kalau kita diberikan kelapangan ya bantu gitu.
Berarti konteks waktunya harus lihat.
Terus cara delivery untuk menyampaikan itu gimana?
Iya, adabnya menyampaikan.
Adabnya gimana gitu.
Jangan-jangan ujungnya takutnya dia mengira bahwa ih, pelit amat padahal dia lapang hidupnya.
Padahal dia itu lagi sejahtera hidupnya.
Padahal cuma bantu dikit aja.
Dan memang ini ya.
Kadang-kadang kita tuh Mbak Mila.
Kalau ditakdirkan ada orang yang hinggap dalam hidup kita.
Kemudian ngeselin kita itu kadang-kadang kita jangan kesel juga tuh.
kemudian ngeselin kita itu kadang kadang kita jangan kesel juga tuh
boleh kesel ya elie
sedikit gak boleh kesel
Bukan.
Dari hati.
Kita yakin bahwa orang itu kan digerakkan gak mungkin tiba-tiba datang kan.
Allah dengan kebaikannya tuh ngadirin orang ini nih.
Kan Allah pengen lihat.
Bukankah dari orang yang menguji kita?
Kita lagi dikasih pahala sabar misalnya.
Pahala untuk memberi sama dia.
Jadi kembali pada konteks yang tadi.
Satu, tetap tolong dia.
Selagi kita mampu.
Selama kita mampu.

Nah, yang kedua, kalaupun kita mau ngasih pelajaran.
Apa sih salahnya?
Orang itu mudah dikasih nasihat.
Sama orang yang sedang dia butuhkan.
Iya sih, pengalaman pribadi gitu.
Coba aja kita di kantor.
Datang ke atasan kita.
Dikasih nasihat sama atasan kita, dengerin gak?
Karena apa? Karena butuh. Karena butuh.
Makanya kalau ada orang yang lagi butuh sama kita gitu ya.
Kalau kita mau ngasih nasihat itu sebenarnya kekuatan.
Tapi kasih nasihatnya pas bantuan juga.
Gitu kan.
Makanya kadang-kadang orang kan melihatnya gitu.
Jadi lihat dulu konteksnya seperti apa.
Nah, kalau misalnya ada justru orang yang malas menolong.
Karena dengan alasan.
Gue gak mau ngeribetin diri sendiri ah.
Ah, gue kan juga butuh gitu.
Bahasanya gitu loh.
Kadang-kadang emang situ doang ya susah.
Ini juga susah gitu.
Udah minta tuang sama yang lain gitu.
Padahal sebenarnya mungkin dia mampu. Itu tuh.
Padahal dia mampu.
Padahal dia mampu.
Karena males menyiksa diri.
Begini, begitu, begini.
Ya itu pilihan.
Dicontoh sih sebenarnya.
Itu pilihan hidup ya.
Tapi kembali kepada poin yang tadi.
Ketika Allah menggerakkan hati ini.
Untuk menolong orang lain.
Berarti di saat itu kita sedang meraih karunia.

berarti disaat itu kita sedang meraih karunia
dari allah swt
Justru kita harus jemput kebaikan itu.
Kalau enggak kita ibarat kata kita yang rugi satu poin gitu ya.
Ada orang yang ya walaupun ini nanti.
Ini next kita akan bahas ya.
Misalnya ada orang yang tiba-tiba datang.
misalnya ada orang yang tiba tiba datang
Kita.
Ya jangan kemudian kita mengusir dia gitu.
Boleh jadi rizkinya dia itu.
Dan nanti ini ya.
Ini jangan kaget.
Kalau balasannya itu bisa lebih besar daripada apa yang kita beri.
Ada istilah merem aja gitu ya.
Udahlah, bismillah.
Ini kalau nggak dipaksain kan nggak bisa.
Memaksakannya dirimu untuk berbuat.
memaksakannya dirimu untuk berbuat
Dan kuat ingin berbuat baik itu.
Maka sangat kuatlah nanti balasan kebaikan Allah datang ke kita.
Oke. Jadi misalnya gini Ahilman, kita mau nolong orang.
Mungkin kita berat banget.
Berat banget nih. Tapi ya udahlah, bismillah. Bismillah.
Saya keluarkan meskipun ada sebagian di hati ini yang merasa kayaknya.
Aduh gitu ya.
Tapi kita keluarkan, kita paksa.
Itu tidak mengurangi pahala ya?
Bismillah, dan kita janji sama Allah ya.
Istilahnya kalau dalam bahasa Quran tuh ada.
Berbisnis dengan Allah.
Berinvestasi dengan Allah.
Jadi oke lah, bukan berarti kita hitung hitungan ya.
Karena Allah mah pasti ngasih returnnya lebih besar daripada return apa pun.
Ekspektasi kita ya, di luar ekspektasi.
Udah pasti lebih besar lah gitu.
Jadi kita, ya Allah, tidak mungkin orang ini datang.
Kecuali digerakkan olehmu.
Dan aku dimampukan karena juga olehmu.
Bismillah ya Allah. Set.
Dengan jalannya pasti Allah akan berikan kebaikan untuk kita.
Yang akan mendatangkan keuntungan yang sangat besar.
Bahkan diibaratkan perniagaan yang tidak rugi.
Perniagaan yang nggak rugi ya.
Jadi bayangin, ada perniagaan yang gak rugi.
Ini ada tiga amalannya.
Innalladzina yatluna kitaballah.
Sesungguhnya orang-orang yang membaca Al-Quran.
Jadi setiap kita baca Al-Quran nih.

Dan ini gak akan ada ruginya.
Bahkan pahalanya tahu sendiri kan.
Satu hurufnya 10 pahala kebaikan.
Coba bayangkan berapa kalau dikalikan.
Itu tidak akan.
Kalau ada orang yang lagi meeting.
Kadang-kadang suka berat kan?
Aduh, mumpung nih gitu.
Padahal dia.
Azan. Azan ini.
Ini bisnisnya nih perniagaan yang tidak rugi nih.
Jadi kalaupun kita misalnya sisihkan sejenak.
Untuk mendirikan sholat.
Kita sedang menghadap kepada Allah yang memiliki segala.
Makanya dalam azan itu.
Marilah menuju kemenangan.
Yang ketiga.
Orang yang berinfak.
Dalam keadaan terang-terangan.
Dalam keadaan lapang sempit.
Dalam keadaan terbuka ataupun tertutup.
Dia seperti apa?
Seperti berniaga yang tidak akan pernah ada ruginya.
Makanya tadi pertanyaan Mbak Mila.
Sayang dong, ada kesempatan buat nolong orang.
Tapi karena gengsi.
Tapi karena hati ini yang tidak tertata ujungnya.
Ah, nggak usah.
Padahal mah itu orang digerakkan buat minta tolong sama kita.
Bukankah Allah yang menggerakkan?
Dan ketika kita diberikan kemampuan.
Kita juga digerakkan untuk memberikan kemampuan itu.
Rizki itu kan sifatnya mengalir.
Kalau kita ada kesempatan nih buat bantu orang.
Ini kalau harus keluar tetap keluar.
Dengan caranya Allah yang tahu.
Allah yang lebih tahu.
Oke, dan sebenarnya membantu kan itu tadi ya.
Cuman nggak cuma dari masalah uang.
Yang bisa kita bantu ke orang lain.
Misalnya kita mungkin tenaga nggak ada ya.
Uang nggak punya gitu, Ahilman.
Ya, doa itu kan seringan ringannya kebaikan yang bisa kita kirimkan ke orang.
Bahkan di antara doa yang disukai adalah.
Kita mendoakan seseorang tanpa orang itu tahu kalau kita mendoakan.
Itu tuh luar biasa.
Ya sebenarnya.
Tingkat ketulusannya kan tinggi berarti Ahilman kan?
Ya sama kalau bahasa sekarang kan kita nih nolong orang.
tapi gimana caranya orang gak tau kalau kita nolong orang itu
Ah.
Tapi berapa banyak hari ini mohon izin ya kalau kita nolong orang suka.
Nah, jadi ini yang membuat saya jadi ingin bertanya.
Ahilman, kalau misalnya sekarang kan lagi ya kita tahu ya dunia digital ya sudah sangat marak begitu ya.
Ada tren lah nolong orang, tapi semuanya dikontenin nih.
Nggak mau julid sih sebenarnya.
Terlepas dari niatnya mereka ya, tapi maksudnya sebaiknya gimana?
Boleh juga sih sebenarnya terang-terangan.
Ya kita kan boleh menolong terang-terangan.
Apalagi juga mohon maaf ya, mungkin kalau yang konten itu.
Ada pertanggungjawaban yang harus dihadirkan.
Dengan cara membuat seperti itu.
Dan kita juga nggak pernah tahu, boleh jadi juga ada tolong menolong yang dihadirkan tanpa di.
Record oleh kamera gitu misalnya.
Jadi ya tetap lihatnya husnuzon.
Lihatnya dengan prasangka baik.
Jangan juga gitu aja di.
Jangan juga gitu.
Apa-apa di konten.
Apa-apa dikontrol.
Kita nggak pernah tahu barangkali.
Dan ini juga motivasi.
Ada orang yang mungkin melihat tayangan itu.
Kemudian di ujungnya ada keajaiban dari nolong orang.
Maka lihat sisi positifnya aja.
Jangan berprasangka buruk.
PR memperbaiki dirinya banyak ini, Masya Allah.
Kita akan lanjutkan pada segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini. Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode.
Menolong akan ditolong. Ahilman, kita sudah sampai di segmen terakhir. Tapi
Walau kadang tidak diperlakukan baik.
Kalau kita bisa menghadirkan sikap itu tuh.
Bahagianya luar biasa.
Karena sebenarnya, mohon maaf ya.
Dengan yang ditolong.
Sebenarnya yang paling bahagia siapa?
Antara orang yang
Ditolong dan yang menolong.
Kadang-kadang kita tuh kalau nolong, habis nolong orang lain tuh kita bisa merasa bahagia loh.
Ketika kebahagiaan itu muncul.
Ketika kita membagi kebahagiaan itu.
Bukan tentang seberapa banyak yang kamu dapatkan.
Seberapa banyak yang kamu berikan.
Itulah arti kebahagiaan.
Maka sebenarnya kalau kita menolong orang lain.
Ya bahagia karena dia ditolong.
Sama kita.
Tapi kita mendapatkan kebahagiaan besar.
Jadi sebaik-baiknya manusia.
Diberikan ganti yang lebih baik.
Dimasukkan ke dalam surganya.
Ketika ada orang yang sudah meninggal.
Dia minta dihidupkan kembali.
Ya Allah, aku ingin bantu orang. Istilahnya gitu.
Aku ingin bersedekah.
Dan aku ingin menjadi orang yang soleh dalam kehidupan.
Jadi sebenarnya menolong orang lain itu membahagiakan.
Termasuk menolong orang yang pernah menzolimi kita.
Itu tapi berat sekali.
Dan ini sesuai dengan apa yang Nabi sampaikan.
Ada tiga amalan yang akan membuat seseorang dibangunkan istana di surga.
Satu, maafkan yang menyakitimu.
Dua, memberi kepada orang yang tidak memberi kepadamu.
Yang ketiga, waliyasil man qata'aka. Sambungkan silaturahmi dengan orang yang pernah memutuskannya dengan dirimu.
Istana di surga.
Jadi ini tuh investasi akhirat yang insya Allah nggak akan membawa pada kerugian.
Karena kita kan meruntuhkan istana ego kita tuh.
Jadi wajar kalau kemudian Allah bangunkan istana di surga.
Karena istana ego di sini dihapuskan.
Tetap bantu orang.
tapi yang kelima itu tadi ya
Maksudnya kerangka berpikir kita ketika kita menolong orang tuh jangan dianggap sesuatu yang berat aja gitu.
Uang yang banyak misalnya.
Atau harus menunggu kita punya uang yang banyak?
Atau kita memiliki power.
Setiap orang bisa menolong dengan kemampuan yang Allah titipkan kepada dirinya.
Ada orang yang diberikan ilmu, maka tolong dengan ilmunya.
Diberikan tenaga dengan tenaganya.
Ada waktu dengan waktunya.
Ada harta dengan hartanya.
Bahkan secercah kalimat di lisan kita untuk mendoakan.
Itu adalah bagian pertolongannya.
Doa-doa yang kita panjatkan bagi orang lain.
Baik akan kembali kepada kita.
Maka jangan pernah berhenti untuk menolong siapa pun dalam hidup.
Hilman, ini menarik sekali.
Tapi sayang sekali kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Pemirsa, semoga apa yang tadi kita sudah bahas bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahma.
Dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya. Wabillahi taufiq walhidayah.